Aku sama sekali tidak mencium aroma inyik dari tubuh pemuda itu.
Jurus-jurus yang dipakainya juga bukanlah jurus-jurus khas Inye.
Kalau dia memang benar-benar keturunan Inyi.
Dia pasti dengan mudah memiliki dasar-dasar jurus harimau ini.
Orang tua ini perlu diberi pelajaran.
Saya harus berubah menjadi harimau.
Kenapa saya tidak bisa berubah menjadi harimau?
Ya, dari caranya pasang kuda-kuda saja.
Sudah berbeda dengan Ki Tunggal.
Kalau Sakti itu bukan keturunan Inyong.
Ya, ternyata firasatku benar.
Ada yang mengintaiku dari tadi.